Jelang Hari Raya Idul Adha, jembatan Surabaya Madura atau Suramadu dipadati oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di Madura.
Peningkatan jumlah kendaraan mencapai 30% yang didominasi oleh kendaraan roda 2.
Idul Adha menjadi hari raya yang paling ditunggu oleh warga Madura.
Di masa pandemi COVID-19, jumlah pemudik masih tampak ramai melintasi jembatan Suramadu.
Kepadatan ini terjadi sejak Rabu sore.
Pos Pantau Keamanan Jembatan Suramadu mencatat jumlah peningkatan pengendara yang melintas di Jembatan Suramadu mencapai 30%.
Diperkirakan arus mudik masih padat hingga hari H Idul Adha 1441 Hijriah yang jatuh pada Jumat besok.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Jembatan.

surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
Saja ada aktivitas pengendara yang melalui jalan atau melalui jembatan Suramadu ini untuk menuju ke Madura. Ini artinya aktivitas mudik yang dilakukan oleh masyarakat cukup tinggi sekali. Dan diperkirakan jumlahnya juga masih akan tetap banyak volumenya setelah salat Idul Adha besok sekitar pukul 9 diperkirakan juga masih akan banyak masyarakat atau pemudik yang akan menuju ke Madura. Peningkatannya cukup signifikan, namun jika dibanding pada hari-hari di luar pandemi memang cukup menurun.
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
Protokol kesehatan tersebut, termasuk mengingatkan bagi masyarakat yang tidak mengenakan masker pada saat melakukan perjalanan menuju ke Madura saat ini. Sementara saya juga sempat mengkonfirmasi kepada sejumlah pemudik tadi yang akan melakukan aktivitas mudik ke Madura.
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura

surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura
surada korespondensi nn indonesia ekarima di jembatan suramadu mencapai tiga puluh persen yang didominasi oleh pemudik yang akan pulang ke kampung halaman di madura